Karena Ricky itu punya kaki tangan yang sudah merencanakan untuk mengacaukan pengadilan.
Nah, ternyata ditemukan bahwa anak buahnya Ricky itu membawa suatu some kind of like bomb.
Untuk diledakkan di pengadilan supaya terjadi kekacauan.
Cuman alhamdulillah untungnya bisa digagalkan oleh Al sama Randy.
Akhirnya dikejarlah.
Mereka ngejar si orang inilah, orang tersebut, I don't know his name ya.
Terus udah gitu terjadilah perkelahian sampai akhirnya this guy.
Ke rumah sakit ya.
Tante, aku juga mau minta maaf sama tante kalau selama ini kita juga jarang ketemu.
Untuk sementara aku izin numpang tinggal di sini gak apa-apa ya, Tante?
Terus ini saya minta tolong ya.
Saya udah bilang sama Riza untuk siapkan mobil saya.
Kamu tolong tanya Riza udah ready.
Atau belum? Saya mau pakai ya.
Kemarin mobil ibu gak kenapa-napa kan? No.
Kamu kenapa sih kayak.
Enggak apa-apa, Bu. Saya ke depan.
Dia kenapa ya? Dia kayak orang linglung gitu sih.
Belakangan kayak kemarin juga.
Yes, ich habe
Suster Mirna emang agak-agak lucu sih.
Kayak suka grogi atau kayak ngelamun.
Ya banyak ngelamun sih.
Makan ya.
Jangan dimakan ya tuh, dengerin kakak.
Kakak Rena tuh.
Sini duduk dulu. Duduk dulu sini.
Masih ada satu orang lagi yang berhasil lolos di pengadilan kemarin.
Kalau sampai orang itu berniatan mengganggu keluarga saya.
Saya akan pastikan sendiri kalau orang itu nggak akan pernah melihat matahari terbit.
Apa-apa. Ini nih.
Duduk sama Kak Rena mau?
Tuh, kenapa?
Nanti di sekolah aku nanti ada Parent Day.
Kira-kira mama udah sembuh nggak ya, Pa?
Aku pengen banget mama sama papa datang.
Jangan jauh-jauh. Jangan jauh-jauh.
Ya Rena, doain aja mama cepet sembuh ya.
Nanti kalau udah sembuh, Mama pasti nemenin Rena untuk acara di sekolah.
Oh ya, Pak, nanti Parent Day ada pertunjukan.
Terus aku bakal masak buat mama sama papa.
Rencananya sih aku mau bikin donat, Pa. Yang Papa ajarin loh.
Oke, tapi papa masih belum ingat itu dulu papa bikin donatnya kayak gimana.
Kayaknya ada deh, Pah, di video.
Ya, nanti kita buka videonya bareng-bareng ya.
Askara. Eh, sini. Sayang. Sini.
Iya Pak, tadi saya coba tanya Uya sama Boim, katanya Bapak ada di sini.
Begini Pak, saya mau memberitahu Bapak kalau soal motor itu sudah saya bereskan kemarin, Pak.
Ada satu tugas lagi buat kamu, Ren.
Apa itu, Pak?
Saya baru tahu kalau Andin sebentar lagi ulang tahun.
Ya, menurut kamu atau menurut Rena, kira-kira kita kasih mama kejutan apa ya?
Iya ya, Mama kan ulang tahun ya.
Ya Allah, setelah mendengar cerita Al semalam soal kericuhan di pengadilan Ricky.
Saya berharap semoga semuanya baik baik saja.
I'm just too scared thinking about all these things.
Sorry Tante, Tante kenapa?
Kok tiba-tiba switch atmosfernya gitu? Tante lagi mikirin sesuatu.
It's okay kalau tante mau cerita sama aku. Kalau tante percaya, tante boleh cerita.
Of course, tante akan cerita kok sama kamu.
Cuman ini
tante sudah berpikir tante sudah berpikir
Tante kan habis.
Tante baru tahu juga dari Al gitu tentang Al sama Randy.
Karena datang ke pengadilannya Ricky.
Terus ternyata di sana Ricky itu punya kaki tangan yang sudah merencanakan untuk mengacaukan pengadilan.
Nah, ternyata ditemukan bahwa anak buahnya Ricky itu membawa suatu.
Some kind of like bomb untuk diledakkan di pengadilan supaya terjadi kekacauan.
Cuman alhamdulillah untungnya bisa digagalkan oleh Al sama Randy.
Mereka ngejar si orang inilah, orang tersebut.
Terus udah gitu terjadilah perkelahian sampai akhirnya this guy mukul Al sampai luka begitu.
Ya Allah, tapi semuanya baik-baik aja kan ya, Tante?
Untungnya Randy sudah bawa Al ke rumah sakit langsung.
Terus tidak terjadi apa-apa.
Itu makanya tante tuh jadi kayak kepikiran.
Mau ngapain kemarin?
Aku ke sini bukan buat gangguin kamu ya, No.
Aku tahu kamu sama mama lagi mengalami hal yang buruk.
Jadi tolong jangan berprasangka buruk dulu ke aku.

Elsa.
Mak belum makan ya?
Aku siapin makanan buat mama.
Ya.
Sebenarnya aku nggak suka kalau Elsa datang ke sini.
Tapi dari semalam.
Mama sama sekali nggak makan.
Dan akhirnya ngedrop.
Ya, semoga aja dengan kehadiran Elsa di sini.
Bisa buat mama dan keadaan menjadi tenang.
Bukan nambah masalah seperti yang biasanya.
Terjadi setiap dia ada.
Udah deh, jangan nangis ya.
Aduh, ini gue mesti bagaimana ya?
Grogi banget gue rasanya.
Buat ketemu Pak Rija doang.
Padahal gue udah dapet perintah sama bu bos.
Mobil ini udah saya bawa ke bengkel.
Dan saya udah cek semuanya.
Makasih ya, Nil. Tapi tetap saya harus kerja sendiri.
Supaya pastiin semua aman dan yakin.
Silahkan, Pak, ini kuncinya.
Pagi-pagi mandi di kali.
Habis mandi.
Itu si Mirna bolak-balik aja.
Sepertinya dia menuju Farija.